Taman Rahasia episode.
Aku Mary Lennox. Aku dibawa ke sini dari India 3 minggu yang lalu.
Kau datang dari India?
Tidak ada yang memberitahumu?
Tuan Archibald Craven adalah pamanku dan aku datang ke sini untuk tinggal.
Tuan Craven adalah ayahku, walaupun aku tahu dia tidak tahan melihatku.
Dia pria yang sangat baik. Dia.
Iya, tapi kau tahu punggungku akan bengkok dan aku akan segera mati.
Jadi mungkin terlalu menyakitkan baginya untuk melihatku.
Jadi dia sering pergi dan dia datang menemuiku hanya saat aku tertidur.
Bagaimana kau bisa tahu kau akan mati?
Dan mengapa tidak ada yang memberitahuku bahwa kau juga ada di sini?
Orang-orang mengira aku tidak tahu, tapi aku telah mendengar mereka.
Mereka tidak memberitahumu tentangku karena aku tidak ingin ada yang melihatku.
Aku bahkan tidak mengizinkan perawat atau dokter Craven untuk datang ke sini.
Tapi aku sangat sakit, jadi aku tidak tahan mereka melihatku.
Aku akan berakhir dengan punggung yang bengkok, sudah pasti.
Dan kepalaku dan hampir semua badanku sakit setiap saat.
Aku bahkan tidak bisa tidur.
Apa yang sedang kau lakukan di sini?
Tuan Colin, kau tidak boleh kelelahan.
Nona Lennox, kau harus segera pergi dari sini.
Aku ingin Mary tinggal di sini.
Tuan Colin, kau harus cepat tidur.
Aku yakin kau harus mengikuti keinginanku.
Aku ingin Mary tinggal dan kalian semua boleh meninggalkanku.
Ceritakan tentang India.
Mary dan Colin mengobrol lama sekali.
Mary menceritakan semua tentang India dan Colin mendengarkan dengan penuh semangat dan tertarik.
Saat hujan berlanjut untuk beberapa hari.
Semakin banyak waktu yang dihabiskan Colin dan Mary bersama.
Sudah seminggu penuh.
Dan akhirnya, keesokan hari, pagi itu cuaca cerah.
Hari ini Mary bisa menemui Deacon di taman.
Dia pergi sarapan dengan Colin.
Dah, Colin. Sampai jumpa nanti malam ya.
Ke mana, ke mana kau akan pergi?
untuk bertemu deacon sudah kuceritakan tentang dia
meskipun mary telah memberitahu colin

Meskipun Mary telah memberitahu Colin tentang Deacon.
Mary masih tidak menyebutkan taman rahasianya.
Karena dia tidak tahu apakah Colin dapat dipercaya atau tidak.
Dan Mary tidak ingin kehilangan kesempatan untuk bertemu Deacon atau taman.
Hanya untuk menemani Colin.
Kau tidak boleh pergi. Aku tidak akan memberimu izin.
Dan aku tidak meminta izinmu.
Jika kau pergi, aku akan memberi perintah agar kau dibawa kembali.
Dan mereka akan menyeretmu ke sini jika harus untuk mematuhi perintahku.
Mereka mungkin bisa menyeretku.
Tapi mereka tidak akan bisa membuatku untuk bicara.
Aku hanya akan duduk di sini dan aku tidak akan bicara sepatah kata pun.
Malam itu, Mary terbangun oleh ratapan dan tangisan.
Yang sama yang pernah dia dengar sebelumnya.
Oh, ya ampun.
Bisakah kau berbicara dengan Tuan Colin?
Hanya kau yang bisa membuatnya berhenti.
Ini adalah Colin.
Dia hanya merasa kesal karena kau tidak ada bersamanya pagi ini.
Kau juga tidak kembali untuk meminta maaf di malam hari.
Dan setiap kali dia tidak mendapatkan apa yang dia inginkan.
Beginilah cara dia berteriak sampai kita dipaksa untuk menyerah.
Betapa mengerikannya dia.
Tidak, aku tidak akan meminta maaf kepadanya.
Dan aku juga tidak akan memenuhi keinginannya.
Dan itulah yang mungkin dia perlukan.
Aku mohon ikutlah denganku.
aku juga tidak ingin pergi
Aku.
Mary tidak ingin pergi.
Tapi ratapannya begitu menyedihkan dan dia pergi ke kamar Colin.
Bisakah kau hentikan rengekan mengerikan itu?
Jangan berani-berani kau mulai meratap seperti itu lagi.
Kau tidak boleh bicara seperti itu pada orang yang akan mati.
Berhentilah mengasihani dirimu sendiri.
Kau tidak akan mati, Colin.
Caramu yang menyedihkan mungkin membunuh orang lain.
Kau tidak tahu apa-apa tentang itu.
Itu telah dimulai, telah dimulai.
Apa yang telah dimulai?
Benjolan di punggungku.
Tubuhku akan bengkok, membungkuk ke belakang, dan aku akan mati.
Aku tidak percaya padamu.
Kau berbohong hanya untuk membuat orang-orang kasihan padamu.
Tidak, aku bisa merasakannya.
Aku ingin melihat benjolan itu.
Perawat itu membuat Colin berbalik dan menarik kemejanya.
Mary melihat ke punggungnya.
Tidak ada apa-apa di sana.
Tidak ada benjolan.
Bahkan tidak ada benjolan kecil pun.
Tidak ada benjolan.
Tidak, Tuan Colin.
Kalau kau mengatakan kepadaku bahwa kau sangat khawatir tentang benjolan di punggungmu itu.
Aku akan mengatakan padamu bahwa tidak ada benjolan sama sekali.
Punggungmu tidak ada apa-apanya.
Kalau punggungmu baik-baik saja, maka kenapa kau tidak berjalan?
Karena kakiku lemah.
Dokter sering mengatakan kepadanya bahwa yang dia butuhkan hanyalah udara segar dan olahraga.
Tapi dia tidak mau mendengarkan.
Dia mulai meratap setiap kali masalah itu disarankan.
Karena semua orang ingin aku untuk mati.
Jika semua yang kau lakukan adalah membuat mereka sengsara dengan tangisanmu.
Yang sangat mengerikan.
Kalau kau tidak ingin, aku merasa kasihan padamu. Tidak.
Jadi sebaiknya aku pergi saja.
Tolong jangan pergi, aku merindukanmu sepanjang hari.
Aku juga merindukanmu.
Di pagi hari aku akan datang kepadamu untuk memberitahumu semua yang terjadi hari ini.
Kau tahu, saat kau datang ke sini dan kita mengobrol tentang semua keindahan.
Tentang India, tentang buku dan gajah.
Aku lupa kalau aku akan mati dan aku tidak merasa sakit.
Tolong jangan pergi.
Apakah kau tahu yang aku dengar?
Aku mendengar bahwa ibumu sangat menyukai taman.
Dan dia memiliki tamannya sendiri.
Benarkah? Pernahkah kau melihatnya?
Pernah aku dengar penuh dengan mawar.
Tapi 10 tahun yang lalu itu ditutup dan tidak ada yang tahu di mana itu.
Tapi kau tahu, aku sering membayangkan seperti apa bentuknya kalau aku menemukannya.
Mungkin suatu hari seekor burung robin kecil akan turun ke atasku sebagai malaikat kecil yang ajaib.
Dan membawaku ke kunci, terkubur jauh di dalam bumi.
Dan bahkan menunjukkan padaku di mana, di suatu tempat tersembunyi di balik ivy.
Akan ada pintu rahasia.
Taman rahasia, taman ibuku, taman kami.
Jangan pernah beritahu rahasia ini kepada siapa pun di dunia.
Berjanjilah, berjanjilah padaku Mary, bahwa kau akan mencarinya setiap hari.
Dan katakan padaku saat kau menemukannya.
Baiklah, aku berjanji.
Katakan padaku, Mary, tamannya itu seperti apa?
Dan pikiran tentang taman ajaib akan membuatku tertidur.
Dan aku tak memikirkan tentang sekarat, tapi mimpi ajaib.
Taman akan penuh dengan mawar dan bakung.
dan saat mary berbicara
dia menemukan bahwa taman itu adalah tempat yang sangat menyenangkan
Dan saat Mary berbicara, Colin pelan-pelan tertidur dengan damai.
Tidur nyenyak penuh mimpi bunga yang harum.
Dan makhluk yang manis serta taman yang indah.
Saat Colin tidur, Mary punya sebuah ide.
Keesokan paginya, dia berlari ke Deacon dan memberitahunya.
Saat Colin memikirkan pikiran bahagia, kepalanya berhenti sakit.
Dia tersenyum dan dia sungguh terlihat seperti dia akan lebih baik.
Mungkin, mungkin jika kita memberitahunya tentang taman rahasia.
Dan membawanya ke sini, pikirannya akan penuh dengan pikiran bahagia.
Tentang kehidupan, bunga dan buah menjadi hidup.
Hewan dan burung penuh dengan kehidupan, dan dia mungkin saja akan merasa lebih baik.
Itu adalah ide terbaik di dunia yang pernah aku dengar.
Maka datanglah ke rumah dengan hewanmu besok dan kita akan memberitahu dia bersama.
Malam itu, Mary memberitahu Colin dan Colin sangat senang akan bertemu Deacon.
Besok pagi, setelah sarapan, seseorang bernama Deacon akan datang menemuiku dengan rubah.
Dua tupai dan seekor gagak. Kau harus membawa dia langsung ke kamarku.
Tentu saja, Tuan, sesuai keinginanmu.
Keesokan paginya, Deacon datang dengan semua makhluknya dan dia menempatkan tupai di pangkuan Colin.
Colin tidak pernah mengenal kelembutan seperti itu di hidupnya.
Mereka berbicara, mereka tertawa, dan kemudian Deacon dan

Aku tidak sabar untuk pergi ke tamanku sendiri, tapi harus menjadi rahasia. Bagaimana dengan kursi rodaku?
Deacon cukup kuat untuk mendorongmu, kau tidak perlu khawatir.
Minta kepala tukang kebun untuk menemuiku. Besok pagi aku akan pergi ke taman.
Aku tidak ingin ada yang melihatku karena punggungku bengkok dan itu memiliki benjolan.
Jadi pastikan tidak ada tukang kebun di sana. Aku tidak ingin seorang pun ada di sana sampai aku kembali ke sini.
Dan begitulah, anak-anak pergi ke taman. Colin berada dalam kegembiraan, seolah-olah keajaiban telah mengambil dia.
Ini adalah dunia mereka, dunia rahasia.
Rahasia mereka. Tiba-tiba, mereka melihat seseorang mengintip di atas dinding.
Siapa di sana? Ben, kau?
Kalian tidak seharusnya di sini. Taman ini ditutup 10 tahun lalu.
Tapi aku meminta.
Itu adalah Tuan Colin Craven, putra Tuan Craven.
Tapi ku dengar dia adalah orang yang tidak waras.
Aku orang yang waras. Diken, kemarilah.
Kau bisa melakukannya. Kau bisa melakukannya. Kau pasti bisa.
Colin berdiri tegak dan tegap. Ben Weatherstaff terkejut. Saat ini anak-anak dibiarkan masuk ke taman.
Kebohongan yang orang katakan. Mereka katakan kau tidak bisa berjalan dan sedang sekarat.
Aku tidak akan mati. Aku akan hidup selama lama lamanya.
Apakah menurut kalian Colin benar? Apakah dia akan menjadi lebih baik dan bagaimana?

saya berniat mengkandalkan pasukan kurirku sama repsur ber petitur
mereka menemukan aku sebelum aku ditemukan
saya repertori moje janas dalam dokter
saya menwer vitamins
aku yang bisa melakukannya